Ada yang berbeda dalam gelaran Surabaya Sparkling Tourism Fiesta 2016.
Ratusan pengunjung dihibur dengan berbagai ekspresi lucu puluhan bayi yang mengikuti lomba merangkak.
Nah, bagaimana penampilan menggemaskan bayi-bayi ini? Berikut liputannya.
Surabaya Sparkling Tourism Fiesta atau SSTF 2016 tak hanya mewadahi pameran UKM dan kuliner.
Tetapi juga membuka kesempatan berbagai perlombaan.
Di antaranya adalah lomba bayi merangkak.
Lomba ini terbukti mampu menyedot pengunjung, terutama kaum ibu.
sekitar dua puluh bayi yang berada di lomba ini
Dan balita berlomba merangkak di atas panggung.
Disaksikan oleh puluhan pasang mata, mereka menampilkan berbagai ekspresi.
Ada yang berekspresi riang, tegang, bingung, bahkan sampai ada yang menangis.
Karena terkejut usai mendapat tepuk tangan dari pengunjung.
Pertama nggak tahu ibu bundanya yang sebelah mana, waktu tahu.
Bundanya dia cepat banget.
Apalagi waktu ada mainannya itu fokus ke mainan sama bundanya.
Biar anak itu bisa tumbuh.
Berkembangnya lebih cepat.
Dia melatih percaya diri juga.
Dan bisa tahu kalau di luar itu seperti apa.
Biar wawasan di luar gitu.
Biar nggak kuper gitu di rumah aja.
Tadi pengalamannya nggak berani maju.
Soalnya tadi mungkin rame ya.
Jadi dianya belum biasa.
Jadi monggo di start aja.
Ingin tahu suasananya aja kalau dia di lingkungan rame.
Apa nanti reaksinya dia.
Itu aja sih.
Bukan pengen lomba-lomba gimana.
Cuma pingin tahu aja dia di lingkungan kayak gimana.
Kalau rame gitu.
Perlombaan ini menjadi salah satu strategi untuk menarik pengunjung agar tertarik datang ke SSDF.
Rencananya, kemeriahan SSTF akan lebih semarak dengan kedatangan kapal pesiar Volendam.
Yang mengangkut 2.000 wisatawan asing.